Tinggal di Jakarta seorang diri membuat mudik Lebaran menjadi momen yang amat ditunggu Aisyah.
Berkumpul bersama keluarga di hari Nan Fitri menjadi pengobat rindu setelah berbulan-bulan bekerja di Jakarta.
Namun pada masa pandemi COVID-19 ini, keinginannya pulang ke Surabaya untuk berlebaran terpaksa diurungkan.
Kesehatan orang tua menjadi prioritas utama.
Kondisi saat ini kan lagi pandemi corona, jadi sepertinya memang lebih baik di Jakarta dulu.
Karena penyebaran virusnya ini kan juga melalui sentuhan tangan, dari interaksi yang bertemu fisik dengan fisik.
Jadi sepertinya itu akan bahaya ketika saya pulang ke Surabaya sekarang ini.
Sejauh ini keluarga mengerti dan tidak ada masalah.
Aisyah adalah satu dari banyak warga yang menunda mudiknya tahun ini.
Berdasarkan data Jasa Marga, total lalu lintas keluar Jabodetabek pada musim Lebaran tahun ini diprediksi sekitar 514 ribu kendaraan.
Turun 57,7% dibandingkan tahun 2019 lalu sebesar 1,21 juta kendaraan.
Sementara total lalu lintas masuk Jabodetabek diprediksi sekitar 560 ribu kendaraan.
Atau turun 59,4% dibanding musim Lebaran.

Kemudian kami juga melakukan proyeksi, mengingat juga memang sejak pertama kali diberlakukan WFH,
Memang secara gradual terjadi penurunan lalu lintas di jalan tol-jalan tol Jasa Marga yang dioperasikan di seluruh Indonesia.
Tahun ini Jasa Marga memprediksi puncak kendaraan meninggalkan Jabodetabek terjadi pada H-3.
Sementara arus balik ke Jabodetabek,
Diprediksi terjadi pada tanggal 26 dan 27 Mei 2019.
Tim Liputan CNN Indonesia.